Saatnya kita berbicara soal makan siang.
Jika bosan dengan menu makan siang yang itu-itu saja.
Anda dapat mencoba aneka kuliner khas Pulau Dewata yang ada di ibu kota.
Menu yang disajikan memiliki cita rasa yang hampir sama.
Sehingga dapat mengobati kerinduan lidah Anda akan makanan khas dari Pulau Bali.
Kayaknya udah saatnya makan siang nih, udah siang banget.
Saya juga udah lapar.
Dan siang ini saya kepikiran pengen makan yang ala-ala Bali.
Karena saya saat ini juga sudah berada di salah satu restoran yang eksteriornya udah Bali semua.
Dekor dan pernak-pernik khas Bali sangat kental terasa di restoran yang mengusung konsep semi outdoor dining ini.
Dan tentu saja.
Makanan yang dijual di resto ini juga bercita rasa ala Pulau Dewata.
Mulai dari nasi campur,
Hingga plecing kangkung tersedia di sini.
Namun kali ini saya tidak mau mencoba yang biasa.
Karena menu Bali lainnya juga tersedia di resto yang berada di kawasan Tebet, Jakarta Selatan ini.
Pilihan saya jatuh pada tipat santok.
Yang katanya cocok dimakan dengan lontong ataupun nasi seharga Rp25.000.
Dan lumpia khas Bali yang dijual seharga Rp15.000 per porsi.
Ini sebenarnya katanya sih gado-gado, tapi gado-gado ala Bali.
Mendingan langsung dicobain aja kali ya.
Bagaimana pendapat pengunjung resto ini ya?
Kalau suasana sih oke banget.
Kalau makanan mungkin sebenarnya rasanya enak.
Tapi dari asli di Bali.
Mungkin agak sedikit berbeda aja.
Sudah makan dua porsi makanan, tapi masih belum kenyang nih.
Perjalanan berburu menu makan siang ala Bali, saya lanjutkan ya.
Sekarang kita pindah ke sebuah restoran yang terletak di pusat perbelanjaan.
Di wilayah Cempaka Putih, Jakarta Pusat.
Restoran ini juga berupaya mempertahankan dekorasi khas Bali yang menjadi ciri khasnya.
Saat membuka buku menu, Anda akan langsung melihat deretan menu makanan khas Bali.
Daripada bingung memilih, saya minta menu andalan warung ini saja sebagai menu makan siang saya hari ini.
Ini dia nih nasi campur Bali 7 topping.
Sesuai namanya, nasi campur 7 topping memang disajikan dengan beragam lauk pauk.
Mulai dari lawar sayur, ayam besisit, sate lilit, hingga sayur labu plus nangka.
Selain jumlah lauk pauk yang banyak, sejumlah pelanggan beralasan menu ini menjadi favorit karena cita rasanya yang otentik.
Dibanderol dengan harga Rp75.000 per porsi, kira-kira apa ya pendapat pelanggan?
Untuk pecinta nasi campur yang ada di Jakarta ini sangat recommended.
Ini taste-nya mendekati lah kalau saya bilang. Jadi lumayan ngobatin lah buat kangen Bali.
Sudah dua kali pindah resto yang menjajakan kuliner khas Bali.
Siang ini saya masih ingin lanjut mencicipi makanan asal Pulau Dewata.
Bebek garing alias crispy merupakan menu andalan lain yang bisa dipilih saat berkunjung ke Bali.
Namun kini nggak perlu jauh-jauh lagi ke Bali kalau ingin menikmatinya.
Karena restoran Bali yang menjajakan menu ini sebagai andalannya sudah tersebar di sejumlah wilayah di ibu kota.
Mengklaim sebagai satu-satunya bebek garing asli Bali sejak tahun 19.
Restoran ini berhasil menarik minat pelanggan untuk datang ke sejumlah outletnya yang sengaja ditata dengan dekorasi ala Bali.
Enak sih bebeknya. Dagingnya lembut kok.
Pesanan saya sudah datang. Nasi putih, bebek garing, dan tiga macam sambal.
Mulai dari sambal matah, sambal goreng, dan sambal merah.
Sebagai pelengkap ada urap sayur toge dan kacang panjang.
Dibanderol dengan harga 125.000 per porsi, menu makan siang saya yang terakhir ini memang sedikit banyak terasa cukup mahal.
Namun buat para pencinta kuliner berkualitas, tentulah harga bukan sebuah kendala.
Setelah mulut menjadi panas karena kepedesan, saatnya menikmati menu makanan penutup yang manis.
Timus ini menutup perjalanan makan siang saya hari ini dengan manis.
Saya Sufiani Tanjung, Jakarta.